Meski tanpa kehadiran suporter bonek, pelatih Persebaya Surabaya Alfredo Vera optimis.
Timnya bakal mencuri nilai penuh.
Sementara pelatih Persela Lamongan Aji Santoso berjanji akan menyuguhkan permainan seru dan bertekad meraih 3 poin.
Laga kedua lanjutan Liga 1 Jumat sore, Aji Santoso.
Menegaskan tim asuhannya Laskar Joko Tingkir wajib memenangi laga big match Derby Jatim.
Menjamu Persebaya Surabaya di Stadion Surajaya, Lamongan.
Saat ini, seluruh pemain Persela dalam kondisi fit dan siap tempur.
Aji Santoso semakin optimis bisa meraih 3 poin setelah pemain andalan Saddil Ramdani dipastikan bisa tampil usai membela timnas U19 melawan timnas Jepang.

berikutnya wajibkan kita bisa menangkap pertandingan besok
Sementara di kubu Persebaya, meski striker baru David da Silva masih belum tentu diturunkan oleh sang pelatih Angel Alfredo Vera pada laga melawan Laskar Joko Tingkir.
Namun dengan kekuatan Risadi Fauzi dan Ricky Kayame sebagai ujung tombak, Persebaya optimis akan mampu mencuri nilai penuh kembali.
Masih perlunya adaptasi David.
Da Silva dengan cara bermain pemain-pemain lama Persebaya dan kondisi fisik David da Silva masih menjadi pertimbangan tersendiri belum diturunkannya David.
Nah, ya, yang penting kita main, usaha main bagus, kerja keras, nanti hasilnya tergantung pertandingan, no? Selalu kita cari menang, tapi
Pada latihan di Stadion Jenggo.
Sidoarjo, para pemain Persebaya memfokuskan pada latihan sentuhan bola dan strategi mencetak gol.
Untuk menaklukkan striker Loris Arnaud, mantan pemain PSG Prancis yang dimiliki Laskar Joko Tingkir.